Libur panjang erat kaitannya dengan peningkatan kasus positif COVID-19.
Hal ini juga berpotensi menimbulkan efek domino lain yang merugikan.
Menurut Ketua Bidang Data dan Teknologi Informasi Satgas COVID-19 Dewi Nur Aisah,
Pada dialog virtual Rabu sore, dampak peningkatan kasus COVID-19 terlihat di pekan pertama hingga ketiga setelah libur panjang.
Misalnya pada libur Idul Fitri bulan Mei lalu,
Menyebabkan rata-rata kasus per hari yang awalnya sebanyak 600 kasus.
Melonjak menjadi 1.100 kasus per hari.
Begitu juga pada libur panjang Hari Kemerdekaan pada bulan Agustus.
Dampak juga terasa 3 pekan setelah libur panjang bulan Oktober lalu.
Kondisi ini menimbulkan efek domino seperti keterisian kamar perawatan dan angka kematian.
Untuk angka kematian setelah terjadinya libur panjang.
Memang pada pekan setelahnya ini, satu pekan setelahnya sempat agak turun, kemudian dia naik nih.
Nah, tapi kenaikannya juga sangat signifikan.
Bisa kita lihat pada saat pekan ke 1, 2,
Pekan keempat setelah libur panjang.
Ini angka kematiannya juga terus naik nih.
Nah, ini kan yang juga harus kita waspadai.
Kenapa akhirnya fatalitas juga kita temukan bertambah?
Dan kalau kita lihat angkanya sebelumnya ini nggak ada yang 900 nih.
Tapi tiba-tiba menembus.
tujuh ratus tujuh puluh delapan yang paling tinggi ya sebelumnya ya
Setelah libur panjang, pekan keempat setelahnya, ini angka kematiannya dalam waktu satu minggu mencapai 900.
Pekan setelahnya masih di angka 900 juga.